Dengan adanya media sosial seperti sekarang ini.
Apa pun bisa disampaikan kepada Presiden.
Mulai dari masalah rakyat di pinggiran,
Sampai kemarahan, sampai ejekan.
Dan bahkan makian dan fitnahan.
Bisa dengan mudah disampaikan dengan media sosial.
Saya tahu ada yang mengatakan,
Saya ini bodoh, plonga-plongo.
Tidak tahu apa-apa, Fir'aun, tolol, ya enggak apa-apa.
Sebagai pribadi saya menerima saja.